Si kembar tersangka kasus penipuan iPhone Rihana dan Rihani.
Akhirnya ditangkap di apartemen di kawasan Gading Serpong, Tangerang, Banten pada Selasa.
Penangkapan dilakukan oleh tim gabungan dari Ditreskrim Polda Metro Jaya.
Yang dipimpin langsung oleh Wakil Direktur Reskrim Polda Metro Jaya AKBP Imam Yulistianto.
Setiba di gedung Polda Metro Jaya.
Keduanya langsung dikirim ke ruang penyidik untuk dilakukan pemeriksaan intensif.
Rihana dan Rihani menjadi buron karena diduga melakukan penipuan penjualan iPhone.
Dengan kerugian ditaksir mencapai 35 miliar rupiah.
Mereka telah dilaporkan oleh korban ke sejumlah polres.
Bukan hanya soal penipuan iPhone.
Keduanya juga dilaporkan atas kasus dugaan penggelapan mobil rental.
Keduanya telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan kasusnya diambil alih oleh Polda.
Metro Jaya untuk mempermudah proses penanganan kasus.